Wijaya. Jadi dia memang anaknya Prabu Wijaya.
Berarti dia anak pertamanya.
Tapi kenapa tadi dia jahat banget ya sama adiknya?
Pagi-pagi udah kegatelan, udah cari mangsa. Gue bilangin papa.
Oh, jadi Bapak pernah jadi tukang bangunan?
Iya pernah, Pak.
Kebetulan tukang bangunan saya ada yang sakit.
Bapak bisa gantiin dia?
Baik, Pak. Jadi kapan saya bisa mulai kerja, Pak?
hari ini kamu bisa langsung kerja
Orang yang sangat menyesal itu adalah aku.
Aku laki-laki yang gak berguna.
Aku nggak bisa melindungi keluarga aku sendiri.
Aku selalu bikin kamu susah dan Amira.
Amira, saya mendapat info kalau ibu kamu sempat terlihat di terminal bis pagi ini.
Mungkin ibu kamu mau kembali ke Jakarta.

Di dalam kan, Om? Amira pengen banget ketemu sama ibu, Om.
Ibu kamu nggak ada di dalam.
Kan kamu udah tahu.
Ibu kamu itu disuruh pergi sama orang.
Udah, ngapain ke sini?
Percuma, ibu kamu nggak ada di sini.
Padahal kata penjual tiket di Pandeglang itu,
Ibu udah pergi ke Jakarta.
Tapi kenapa ibu nggak pulang ke rumah?
Ibu ke mana sih sebenarnya?
Apa ibu berusaha menghindar dari aku?
Karena ibu udah buat perjanjian sama Pak Prabu.
Bu, tapi aku kangen banget sama ibu.
Masa ibu juga kangen sama aku?
Ya ampun, ini stop, stop, stop. Ini ada apaan sih?
Eh, udah lo gak usah ikut campur.
Ini urusan kita bertiga.
Ya, tapi jangan kayak gini dong.
Eh, bro, bro, ini kan ceweknya si Rizky.
Makasih ya.
Jarang ada orang nolongin kalau lagi dikerjain kayak gini.
Kamu ada masalah apa sih sama dia?
Biasalah, aku kan anak baru.
Pasti dikerjain sama mereka.
Apalagi anak mahasiswa beasiswa.
Wow, berarti kamu pinter dong.
Sebenarnya kita sama sih.
Aku juga bisa masuk kampus ini gara-gara seseorang.
Iya, jadi aku bisa masuk sini karena aku.
Kebiasaan banget sih dorong-dorong kepala orang gak sopan tau.
Emangnya harus ya?
Cewek nggak tahu diri kan?
Pagi-pagi udah kegatelan, udah cari mangsa.
Loh, cowok ini kan?
Maaf Tante, bukan maksud saya untuk ikut campur.
Tapi kelihatannya tante sama Mbak sedang butuh bantuan.
Ini kan cewek yang waktu itu sama ibunya.
Yang dompetnya gue copet.
Waduh, gawat kalau waktu itu dia sadar kalau gue yang udah ngambil dompetnya.
Lo kan yang waktu itu. Ngapain di sini?
Lu siapa sih?
Emang kita pernah ketemu?
Kita yang waktu ketemu di.
Aduh, gak mungkin kan gue bilang sama cowok ini kalau waktu itu kita ketemu, waktu gue dan Mama lagi bawa pergi orang yang mirip bapaknya Amira.
Bisa-bisa si Amira malah jadi curiga lagi.
Enggak. Kita nggak pernah ketemu. Kayak gue emang salah orang deh.
Tirta, aku duluan ya, aku harus ke perpustakaan dulu soalnya. Nanti kalau ketemu lagi kita ngobrol-ngobrol ya.
Iya, lo ditunggu sama petugas administrasi di atas.
Mesya Wijaya. Jadi dia memang anaknya Prabu Wijaya. Berarti dia anak pertamanya. Tapi kenapa tadi dia jahat banget ya sama adiknya?
Gila ya, pagi-pagi udah kegatelan, udah cari mangsa. Gue bilangin papa.
Oh, jadi Bapak pernah jadi tukang bangunan?
Iya pernah, Pak.
Kebetulan tukang bangunan saya ada yang sakit. Bapak bisa gantiin dia?
Baik, Pak. Jadi kapan saya bisa mulai kerja,
Hari ini kamu bisa langsung kerja?
Bisa, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Amira, walaupun saat ini kita terpisah, tapi ayah berusaha untuk tetap dekat sama kamu, nak.
Siapa tahu dengan ayah kerja di dekat kampus kamu, ayah punya kesempatan untuk melihat kamu.
Jadi benar kamu sudah bekerja di sini. Kata Utari, kamu sekarang sudah bekerja lagi.
Tapi itu kan kampus.
Iya, tempat Amira kuliah. Saya sengaja cari kerja di sini supaya ketemu sama dia.
Kasihan Iksan. Walaupun aku nggak suka sama Amira karena dia anak Prabu, tapi aku nggak akan tega sama Iksan.
Ya udah, nanti aku cari tahu soal keadaan Amira bagaimana. Sekalian aku cari cara supaya Amira bisa kembali ke tangan kamu dari tangan Prabu Wijaya.
Terima kasih.
Wisnu.
Saya kerja dulu ya.
Kita sekelas juga ya.
Kamu di sini juga?
Iya, kosong, duduk aja.
Iya.
Dia.
Eh, bisa pindah nggak? Ini bangku gue.
Gue duluan duduk sini.
Kurang baik apa coba? Tasnya udah gue pindahin, tinggal orangnya.
Rizky, kamu ini apa-apaan sih? Kamu lihat dong, dia duluan duduk di sini.
Jangan mentang-mentang kamu yang punya kampus ya jadi seenaknya kayak gitu.
Kamu tuh emang sentimen banget sama aku ya.
Kenapa sih? Kamu gak pernah belain aku?
Emang salahku apa?
Ih, masih nanya lagi salah kamu apa?
Gimana aku mau belain kamu kalau kamu yang salah?
Coba tanya sama semua anak di sini. Yang salah juga pasti kamu.
Kok mereka bilang?
Ih, kamu tuh orangnya ngeselin banget sih.
Makanya aku gak pernah suka sama kamu.
Orang kayak kamu tuh kerjanya nindas orang terus, tau gak?
Nah, sekarang buktinya apa?
Nyuruh orang pindah seenaknya.
Amira, itu kan karena aku pengen duduk deket kamu.
Dan aku nggak suka orang deket-deket kamu.
Masa kayak gitu nggak ngerti sih?
Tasnya udah gue balikin.
Dan gue duduk sini.
Sekarang aku nggak nindes kan?
Maaf ya Tirta, Rizky memang kayak gitu orangnya.
seru kalau mata
Thanks.

Biar
tidak ada yang mau ikut
aku mau kembali ke hapus
Man.
kamu tunggu di sini sebentar ya aku mau pergi majelan dulu
Kok kita bisa ketemu di sini?
Ya.
ketemu di sini ya
Apa dia suka nanyain ibu?
Bukannya Bapak selalu kasar sama dia?
Kenapa sekarang jadi sok perhatian?
Man, kenapa sih kamu kasar banget sama Pak Wisnu?
Dia itu cuma pengen tahu kabarnya Amira.
Itu artinya dia perhatian sama Amira, Man.
Saya udah biasa dikasarin sama Arman.
Jadi dia selalu curiga sama saya.
Padahal saya sendiri nggak tahu. Saya ini salah apa sama dia.
Bapak nggak tahu Bapak salah apa.
Apa perlu saya katakan semuanya?
Saya nggak mau cari ribut.
Saya pergi dulu, Zaira.
Man, kamu kenapa sih sama Pak Wisnu, Man?
Kayaknya kamu gak suka banget sama dia.
Kamu bukan anak saya.
Tolong ingat baik-baik.
Ya aku kesel aja sama dia udah.
Non udah bayar belum?
Makasih ya, Mbak ya.
Kamu udah selesai kuliah?
Udah deh, sekarang mau pulang.
Aku boleh anterin kamu pulang nggak?
Kuliahku udah kelar kok sekarang.
Dan aku mau pulang mau ngojek.
Tapi aku bisa anterin kamu pulang dulu.
Siapa tahu habis anterin kamu pulang, aku dapat penumpang.
Aku baru denger loh ada anak yang kuliah di sini sambil ngojek.
Ya, buat aku sih nggak masalah.
Yang penting itu halal.
Lagian aku kasihan sama orang tua aku.
Aku udah tua dan waktunya aku kerja.
Lagian hasil aku ngojek lumayan kok buat ngidupin sehari-hari.
Amira, jangan gampang percaya sama orang.
Eh.
kamu mau ngajak
kamu mau ngajak
Ganggu dia?
Gue gak suka ngeliat lo ganggu dia ya.
Lo tau kan gue siapa?
Jadi gue kasih tahu sama lo, lo jangan deket-deket sama dia.
Minimal 10 meter lah.
Aku malu tau gak sih sama kamu?
Nanti dikiranya aku ada apa-apa lagi sama kamu.
Amira, emang kalau misalnya dibilang ada apa-apa sama aku bikin malu ya?
Ini cowok lama-lama gua hajar juga ya.
Mungil banget gayanya.
Kalau enggak, udah habis ini orang.
Kalau gitu, sorry ya.
gue nggak tau kalau gue nganggut dia
Ya iyalah ganggu. Ah.